Gunung Sinabung di Kabupaten Karo, Sumatera Utara kembali erupsi dan mengeluarkan awan panas.
Selasa pagi, Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi Sinabung mencatat terjadi awan panas guguran sebanyak 8 kali.
Peningkatan aktivitas Gunung Api Sinabung, Kabupaten Karo, Sumatera Utara terjadi dalam 4 hari terakhir.
Pada Selasa pagi terlihat awan panas guguran Gunung Api Sinabung sebanyak 8 kali secara beruntun.
Dengan jarak luncur 3.000 hingga 3.700 meter ke arah timur.
Tinggi kolom erupsi yang terjadi bersamaan dengan awan panas guguran tercatat setinggi 1.000 meter.
Meningkatnya aktivitas Gunung Api Sinabung dalam beberapa hari ini membuat Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi Sinabung.
Kembali menghimbau warga agar tidak mendekati zona berbahaya yang kini rawan terancam awan panas guguran.
Dari jam 00 sampai saat ini sudah tercatat 7 kali erupsi disertai dengan awan panas guguran.
Untuk jarak luncur awan panas guguran terjauh itu mencapai 3.000 meter mengarah ke sektor Tenggara Timur.
Saat ini, Gunung Api Sinabung berstatus awas atau pada level 4.
Warga diimbau menjauhi radius 3 km dan 7 km dari puncak Gunung Sinabung.
Selain itu, warga yang berada di aliran Sungai Lau Borus juga diminta waspada.
Saat curah hujan tinggi, ancaman lahar berpotensi tinggi.
Resi Erlangga, Medan.